Kamu baru tahu. Kamu baru tahu.
Seenaknya aja, Mang, marahin saya.
Harus dihormati atuh.
Ada Kang Ujang.
Nanti motor saya dipinjam paksa lagi.
Dan di sana ada Bu Guru Yola.
Kasian saya cuekin.
Tanya aja sama si Pedut.
Kan kamu yang nyuruh.
udah mendingan pulang aja deh
Rumah kamu kan ke sana.
Kalau ke situ rumahnya Dokter Clara.
Ya terserah saya.
Gak mau ah.
Seru kamu ah.
Saya rasa Jennifer itu memang sudah menunggu kehadiran Bu Yola deh di sekolahnya.
Jadi nanti saat Bu Yola itu sudah menemui wali kelasnya,
Jennifer itu jadi punya alasan.
Untuk tidak usah sekolah.
Bisa jadi, Bu.
Jennifer tahu kalau semua orang tahu dia berbohong selama ini.
Dan dia mencari alasan.
Untuk bisa menjauhi semua orang.
Supaya bisa hanya berdua dengan Pak Idoy.
Dan setelah alasannya dia dapatkan,
Kemudian dia mengurung diri.
Berdua saja dengan Pak Idoy.
Dan kemudian kondisi Pak Ido juga akan semakin parah.
Apa Jennifer secerdas itu?
IQ Jennifer di atas normal, Pak Akum.
Betul, Pak Akum.
Kalau kita menghadapi masalah seperti ini.
Kita nggak boleh panik.
Jangan sampai bikin orang lain jadi lebih panik ya.
Kitanya harus tenang.
Ada apa, Ce?
Kang Ihin udah dapat berita dari Yati?
Oh, Yati udah telepon?
Emangnya ada apa?
Asal.
Assalamualaikum.
Kang.
assalamualaikum kang kusoy
Kang Kusoy sendirian.
Salah dong jawabnya.
Iya, tadi sendirian.
Tapi kalau sekarang.
Berduaan sama Tuti.
Kang Kusoy, aku bantuin yuk.
Nanti tangannya kotor.
Gak apa-apa, tinggal dicuci.
Ya udah deh.
Aku temenin ngobrol aja yuk.
Kang Kusoy mah tidak tahu.
Kalau Februari itu berarti.
Kalau aku bintangnya Aries.
Kang Kusoy tahu nggak?
Kalau kata ramalan bintang.
Sebenarnya ini kabar masih simpang siur, Kang.
Jadi emang belum tentu bener.
Jadi Kang Ihin nggak usah panik.
Jangan khawatir dulu gitu ya.
Emang kenapa, Cek?
Katanya Yati kabur dari majikannya.
Kan belum sebulan, Ce.
Kang Ihin tenang dulu aja.
Ini kan belum pasti.
Masih kabar burung.
Jadi jangan khawatir.
Pokoknya yang penting.
Begitu nanti ada kabar dari Yati.
Jangan sampai orang lain tahu, ya Kang?
Emang kenapa, Ce?
Ya saya cuma nggak mau aja.
Sampai ada orang yang mengambil kesempatan.
Di sana baik baik aja.
Nggak terjadi apa-apa gitu ya, Kang?
Pokoknya nanti kalau ada kabar terbaru.
Saya pasti akan kasih tahu Kang Ihin.
Nah, sekarang saya sama cucu pulang.
Begitu ada kabar dari Yati.
Akang kasih tahu saya atau cucu ya.
Jangan kasih tahu yang lain.
Mari Kang, assalamualaikum.
Harus tenang jadi orang tuh.
Senyum aja dulu pokoknya.
Untuk sekarang ini sih.
Saya juga belum tahu.
Apa yang harus kita lakukan.
Tapi yang pasti.
Kita itu jangan sampai memberikan Jennifer alasan.
Untuk melakukan hal lain.
Saya juga nggak tahu, Pak Akum.
Bisa jadi Jennifer sedang menunggu kita masuk.
Dan dia mendapatkan alasan.
Untuk melaksanakan rencana selanjutnya.
Rencana supaya Jennifer itu.
Bisa lebih menjaga Pak Idoy.
Supaya hanya bisa berdua terus dengan dia.
Pantesan si Idoi selalu bicara itu.
Pak Idoy bicara apa, Pak Akum?
Seminggu belakangan ini.
Mengajak saya untuk pindah dari Ciraos ini.
Pindah ke mana, Pak?
Tidak tahu, yang pasti tempat yang jauh dari Ciraos.
Jeniper cerdas sekali.
Iya, Jennifer harus punya alasan.
Untuk memaksa Idoi pergi.
Karena itu tidak akan.
Pindah kalau misalnya saya tidak mau pindah.
Terus kita harus bagaimana?
Kang Kusoy mah kaku orangnya.
Masa dari tadi aku terus yang nanya?
Kang Kusoy balik nanya dong sama aku.
Apa aja, Kang Kusoy?
Aku udah punya pacar apa belum?
Ih, senyum-senyum doang.
Aku aja deh yang nanya.
Kang Kusoy udah punya pacar belum?
Tuh kan bener.
Kita berdua jodoh.
Tuti dari mana?
Nah, gitu dong Kang Kusoy.
Aku habis dari rumahnya opa Ustadz.
Tadi habis belajar ngaji.
Kok nggak mau pulang ke rumah, Kang Kusoy?
Di rumah lagi ada si Encut.
Kalau lagi berantem sama Encut.
Dirimu dia.

Kang Kusoy nggak seneng Upa kalau ada di sini.
Gak suka?
Suka, suka. Ih.
Juga suka ada di sini.
Kalau gitu nanti aku sering-sering yuk datang ke ladangnya Kang Kusoy.
Gajah.
Baru tahu.
Ketiban kaca.
Kamu baru.
Tahu.
Kamu baru tahu.
Woo!
Seenaknya aja, Mang, marahin saya.
Saya ini kamtib, harus dihormati.
Atuh.
Ada Kang Ujang.